Hari ketujuh pencarian korban longsor di Desa Cibenda, Bandung Barat.
Petugas fokuskan pencarian tiga korban yang belum ditemukan.
Petugas gabungan kembali melanjutkan pencarian korban longsor di Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat, Saudara.
Tak hanya di Desa Cibendah, petugas juga melakukan pencarian korban longsor di Desa Sukaresmi.
Hingga hari ketujuh proses pencarian, petugas gabungan mengevakuasi 7 jenazah yang tertimbun longsor.
Tujuh jenazah sudah diserahkan ke keluarga untuk dimakamkan.